Pa. Pa. Pa. Pa. Pa.
Ya Allah, denyut nadi papa lemah sekali.

Saya.
Astagfirullahaladzim.
aduh aku jadi khawatir ada apa apa sama pak surya
oma kenapa oma
Aku
Aku
Oma.
Oma mana, Oma?
Ya udah, Oma.
Coba telepon apa?
Lagi ya. Ya, kamu sabar.
Tenang ya. Sabar ya, Nak, ya. Kenapa Pak Surya belum sampai?
Juga ya. Bangun, Pak. Pak. Ini teleponnya.
Tapi kenapa Pak Surya?
Aku jadi khawatir ada apa-apa sama.
Lagi kena macet ya. Kamu sabar ya.
Opa nggak datang?
Renanya sudah di mana ya?
Tolong dipastikan ya Bu, 15 menit lagi.
Segera kita mulai.
Ya, nggak ada pilihan lain.
Daripada Rena makin sedih.
Atau Oma coba telepon Om Nino ya.
Siapa tahu Nino mau bantuin.
Oma telepon ya, Oma telepon Om Baik ya.
Kasian banget Rena.
Kenapa ada aja ya masalahnya?
Ini Pak, saya baru dari rumah kerabat saya.
Tadi sebelum Bapak datang,
Ada juga yang datang kemari.
Tapi saya nggak kenal.
Dia itu bilang.
Teman suami saya.
Kata Randy mereka kerabatnya.
Tapi Bu Yuli bilang.
Dia gak kenal.
Ada yang aneh.
Apa aku kantornya Al ya?
Tanya Randy langsung.
Bu Rosa. Halo, Bu Rosa.
Kabar? Saya ganggu nggak? Enggak.
Ada apa emang ya, Bu? Ini.
Kebetulan di.
Harus bersama papa atau opanya.
Ya, Aldebaran kebetulan nggak bisa.
Tadi saya telepon Pak Surya, dia bilang mau datang.
Tapi sampai detik ini belum sampai juga.
Saya telepon gak diangkat.
Kalau nggak keberatan, mungkin Nino bisa datang ke sekolahan Reina.
Kasian Rena sedih sekali ini.
Oh, memangnya kalau boleh tahu acaranya kapan ya, Bu?
Maaf sekali mendadak ya.
Yaudah, yaudah, gak apa-apa. Saya ke sana sekarang.
Saya datang ya, Bu, biar dia nggak sedih.
Sampai ketemu di sekolahnya Rena, Bu.
Oke, alhamdulillah. Terima kasih sekali Nino ya.
And please hati-hati di jalan ya. You take care.
Iya, Bu, sama.
Ya, Om baik mau datang.
Om Nino mau datang temenin Rena ya.
Gak boleh sedih lagi.
kita tunggu om nino ya
Kamu di mana sih, Mas?
Tapi aku yakin kau pasti datang.
Perasaanku gak mungkin salah.
Al kok belum muncul?
Gimana?
Gimana ini? Sidang.
saya berniw jo biasa
Kenapa Al belum datang?
Apa dia memang mengharapkan perceraian ini?
Hadirin yang terhormat.
Sidang gugatan cerai Ibu Andini Karisma Putri terhadap Bapak Aldebaran Alfahri hari ini dibuka.
Hadirin yang terhormat.
Sidang gugatan cerai Ibu Andini Karisma Putri terhadap Bapak Aldebaran Alfahri hari ini dibuka.
Dini Karisma Putri.
Apakah benar Anda menggugat cerai suami Anda?
Saudara Aldebaran Alfahri.
Iya betul, Pak.
Apakah tergugat akan hadir dalam persidangan ini?
Iya, saya yakin suami saya akan datang.
Saya akan pastikan kepada penggugat ya.
Jika tergugat tidak hadir.
Dan tidak mewakilkan kepada kuasa hukumnya.
Maka tergugat akan dianggap tidak mempunyai sanggahan.
Dan menyetujui semua keputusan pada persidangan hari ini.
Itu akan berarti.
Pada persidangan selanjutnya.
Besar kemungkinan permohonan penggugat akan disetujui.
Tunggu sebentar lagi ya.
Suami saya pasti akan datang.
Sidang akan kami tunda.
Ya Allah, kenapa perasaan aku jadi gak enak seperti ini?
Mas, tadinya aku udah menyerah dengan pernikahan ini.
Tapi kamu datang dan kuatkan aku, Mas.
Kau berhasil yakinin aku.
Kalau pernikahan kita ini.
Adalah sebongkah berlian.
Yang harus terus ditempa.
Agar menjadi semakin kuat dan bersinar.
Jadi aku mohon, Mas, sama kamu.
Agar hari ini kamu datang, Mas.
Kita bertahan sama-sama.
Dan kita menjadi kuat bersama, Mas.
Pak, bangun, Pak.
Ya Allah.
Saya mohon sadarkan Papa Surya ya Allah.
Pak, bangun, Pak.
Jangan tinggalkan kami, Pak.
Jangan tinggalkan Andin.
Ya Allah, denyut nadi.
Papa lemah sekali. Gue harus cepat bawa papa ke rumah sakit.
Jangan banyak bicara dulu, Pak, saya bantu dulu.
Kita ke rumah sakit ya, Pak.
sedang akan kami lanjutkan
Maaf Pak Hakim, tapi suami saya belum datang. Tunggu sebentar lagi ya.
Maaf Ibu Andin, sidang harus dimulai.
Jelas tertera pada peraturan bahwa peserta sidang harus sudah berada di ruang sidang setengah jam sebelum sidang dimulai.
Ya Allah, Mas, kamu di mana?
Sayang, Rena, jangan sedih ya.
Om Nino, Om Baik janji mau dateng temenin Rena gardening ya.
Syukurlah Nino kamu bisa datang. Thank you ya.
Sama-sama, Bu, gak apa-apa. Buat Rena apa sih yang enggak? Iya.
Terus kita sekarang mau ngapain?
Makasih ya Om Baik udah temanin aku.
Ada gunanya juga Pak Nino hari ini.
Dia emang bener-bener sayang sama Rena.
Ya udah kalau kita berangkat sekarang ya.
Akhirnya Rena senyum juga.
Kasian dari tadi.
Ibu kayaknya agak aneh deh, Bu.
Om Surya kok belum sampai-sampai juga ya?
Padahal tadi kan Om Surya bilang bisa datang.
Ada apa ya, Bu?
Itu yang saya pikirkan dari tadi, Mirna.
Kenapa Pak Surya belum datang juga ya?
Apa jangan-jangan terjadi sesuatu?
Sidang pasti udah mulai.
gue harus kasih tau andien
Handphone Andin gak aktif lagi.
Aku

Aku
Saya nggak akan biarin Papa sendirian.
Saya nggak mau buat Andin sedih.
Dulu kamu memang punya dendam yang begitu besar.
Tapi cinta Andin sudah mengubah kamu.
Kamu yang sekarang sudah tidak memiliki dendam.
Kamu yang sekarang.
Adalah Aldebaran yang begitu mencintai Andin.
Terima kasih, Al.
Saya pasti datang.
Mudah-mudahan kasus Roy bisa segera terbongkar.
Dan laptop yang bos cari kemarin.
Lo yakin ini sesuai dengan apa yang gue minta kemarin?
Karena kalau ini nggak sesuai,
Gak akan bisa berfungsi juga.
Pastinya sesuai, Bos.
Lo boleh cabut.
Dalam laptop ini, entah kenapa gue punya feeling.
Mudah-mudahan ada petunjuk siapa pembunuh Roy yang sebenarnya.
Ini kenapa nggak nyala sih? Rusak total lagi. Tenang, tenang.
Angga, lo harus tenang.
Lo gak boleh panik.
Enggak, lu harus tenang.
Mudah-mudahan masih bisa.
gak bisa juga lagi
Bisa juga lagi.
Ini benar-benar gawat.
Gawat kenapa sih?
Orang yang kita ketemu di gudang waktu itu yang nggak nyala.
Gua suruh anak buah gue.
Cari chargeran yang sesuai dengan tipenya.
Cuman masalahnya nggak bisa hidup.
Gue mau cas, gue nunggu sejam, 2 jam, 3 jam.
Menurut gue sih juga percuma.
Ini sih fix udah rusak total.
Ya, terus gimana dong?
Mau nggak mau harus dibawa ke tempat servis.
Please, gue gak pengen sendirian.
Ini sekarang aku mau interview di rumah sakit.
Baru banget nyampe.
Interview di rumah sakit.
Itu artinya lo kerja di Jakarta.
Sinyalnya kurang bagus.
Yaudah kalau gitu nggak apa-apa.
Doa gue selalu yang terbaik buat lo.
Mudah-mudahan lancar interviewnya.
Mudah-mudahan diterima kerjanya ya.
Kalau begitu gue langsung ke tempat servisnya sendiri aja.
Pokoknya nanti kalau ada apa-apa.
Perkembangannya, update-nya gue kasih tau lo langsung ya.
Lu gak pengen ya? Mungkin cium gua gitu kan.
Kasih ciuman kan enak.
Apaan sih kamu enggak?
Udah aku buru-buru.
Mudah-mudahan ini masih bisa dibenerin.
Gue bakal tahu siapa pembunuh yang sebenarnya.
Al? Pa. Ya Allah.
Surya kenapa, Al?
Yuk.
Aku
Hati-hati.
Pak.
ohgending stagnasi disitu